Duitnya, Pak Haji. Ya, kagak sama kopi sekalian.
Kopi udah ada di rumah Pak Ji, tinggal gorengannya yang belum ada. Iya. Ya, makasih Pak Ji. Iya.
Iya. Lu makan di sini apa dibungkus? Saya makan satu, sisanya bungkus.
Ya, bentar ya. Ya. Nih. Ini duitnya, Pak Haji. Lah, kagak ada kembaliannya. Ya, gimana?
Lah, begitu aja repot. Tambah gorengan aja lagi ya. Iya deh.
Mudah-mudahan. Pah, Mah, Bobby jalan dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Salim. Kan.
Papa mau ngapain? Biar kamu bisa salaman sama papa. Iya tuh Papa. Kalau begini kan
Bobby malah nggak bisa salaman. Ya udah, kali ini nggak usah salaman. Ya udah, Bobby jalan dulu ya, Pak.
Lu.
Babe tahu.

Bapak mau ke rumah Babeh dulu ya.
Mau ngajakin dia mancing.
Mudah-mudahan Bapak dapat ikan segede tangan. Ulu.

Perlu disebutin atuh segede tangannya mah yo.
Iya, kalau segede Bapak ntar susah bawanya tuh, Pak.
Udah tuh ya, Bapak pergi. Assalamualaikum.
Mah, Papa jalan dulu.
Ya, Mama juga ya mau ke rumah Bu Nurmala.
gorengannya lima ribu pak ji
Ini duitnya, Pak Haji.
Kopi udah ada di rumah Pak Ji, tinggal gorengannya yang belum ada.
Ya, makasih, Pak Ji.
Kamana si
Assalamualaikum.
juga.
Bye.
Ali masih sakit, Pak Haji?
Lo ke sini nanya Salim apa mau jajan?
Jajan lagi.
Gorengan cuma dua.
Ah, lama dong.
Lo tunggu aja sambil ngopi.
Kagak dah, buru lapar.
Dari kontrakannya ini ke Rod.
Lu sendirian aja ke sono.
Kagak ajak gua.
Orangnya kagak ada, Rod.
Untung lu kagak ajak gua.
Terus lo ngapain kemari?
Gue mau ngajak lu mancing.
Ada di rumah.
Kagak usah lu ambil.
Bubur kacang hijau.
Kalau udah sampai rumah kenapa diangkat?
Ada apaan, Mak?
ada apaan mak
wah ini dengan kuidwork
Saya tahu Mas Pur kecewa.
Tapi percaya deh.
Masih banyak penumpang lain yang bisa Mas Pur tawarin ojek.
Dan kalaupun mereka nggak mau.
Mas Pur jangan kecewa.
Mas Pur kok ketawa?
Saya serius loh, Mas.
Eh, Babe, nyari bapak ya, Be?
Lu tahu aja.
Gue mau ngajak dia mancing.
Bapak tadi aja baru jalan ke rumah Babe.
Ngapa ke rumah gua?
Kan guanya kagak ada.
Ya kan Bapak nggak tahu.
kalau mba be
Nya nggak ada.
Ya udah, gue pamit deh ya.
Masih di rumah sakit, Bang.
Kalau Mai mau ke rumah sakit.
Biar abang antar ya.
Ntar ngerepotin, Bang.
Mai nggak mau abang antar.
aku mau bel learnt
Nanti kalau udah ada yang murah, cocok, pasti tak beliin.
Ya iya, Pak. Biar murah, yang penting sehat, bisa dipakai.